Kita mulai informasi pertama, Bupati Lumajang, Thoriqul Haq, terkonfirmasi positif COVID-19 setelah menjalani tes swab.
Ia masih dalam kondisi sehat, tetapi akan menjalani isolasi selama 2 pekan.
Untuk sementara, pemerintah Kabupaten Lumajang akan dipimpin oleh Wakil Bupati Lumajang Indah Amperawati mulai Jumat pagi.
Bupati Lumajang Thoriqul Haq menjalani tes swab pada Rabu 9 Desember setelah mengalami gejala batuk dan demam.
Tetapi dinyatakan negatif. Ia pun melakukan tes swab kedua pada Kamis 10 Desember dan hasilnya positif COVID-19.
Thariqul akan menjalani isolasi selama 2 pekan.
Dan untuk sementara Pemkab Lumajang akan dipimpin oleh Wakil Bupati Lumajang, Indah Amperawati.
Data Satgas Percepatan Penanganan COVID-19 di Kabupaten Lumajang pada 10 Desember menunjukkan 1.587 warga terkonfirmasi terinfeksi virus corona.
Yang pertama hari Rabu, tanggal 9 Desember.
Tes swab yang pertama itu saya dinyatakan negatif COVID-19.
Kemudian keesokan harinya, tepatnya tadi malam, saya dilakukan tes swab yang kedua.
Dan hasilnya saya dinyatakan positif COVID-19.
Tentu saya harus patuh terhadap protokol.
Kesehatan penanganan orang yang terkonfirmasi positif COVID-19.
Saya juga akan melakukan isolasi dan akan ada pemeriksaan awal untuk memastikan apakah ada gejala medis atau tidak.